Raksasa teknologi Microsoft mengumumkan pertumbuhan pengguna sistem operasi Windows 10 yang sangat pesat.
Dalam sebuah konferensi developer yang disebut Build.
Petinggi Microsoft mengumumkan bahwa sistem operasi Windows 10 versi terbaru.
Sudah digunakan oleh 270 juta pengguna aktif 8 bulan setelah diluncurkan.
Angka itu menunjukkan awal yang solid untuk Windows 10 setelah reaksi yang buruk terhadap pendahulunya Windows 8.
Salah satu penyebab pertumbuhan yang pesat karena Windows 10 gratis diunduh oleh konsumen individual untuk tahun pertama.
Microsoft juga memberikan perkembangan terbaru mengenai platform Microsoft Inc.
Dan teknologi augmented reality mereka, HoloLens, yang akan dikirim kepada developer pada hari Rabu waktu setempat.